Secara langsung mengatakan tidak mau menggoda, namun sepertinya godaan justru disampaikan ya melalui pantun.
Apakah demikian akan kita tanyakan langsung kepada anggota Dewan Pembina Gerindra Andre Rosiade.
Dan Kepala Bakomstra Demokrat Herzaki Mahendra Putra. Selamat malam, Bapak-Bapak.
Selamat malam, Mbak. Selamat malam, Bang Andre. Sehat, Bang?
Ya, malam Jaki.
Berduka ya, Bang.
Bang Andre, Pak Muzani kan katanya tidak mau menggoda.
Kalau tadi saya mendengarkan konversi setidaknya ada dua kali menyatakan tidak mau menggoda.
Tapi akhirnya pantunnya sangat menggoda. Jadinya gimana nih, Bang?
Ya, jadi begini.
Kami Gerindra sangat menghormati.
Sebentar ya, saya minum dulu boleh ya?
Lagi batuk ya, sebentar.
Partai Gerindra sangat menghormati kesepakatan koalisi perubahannya Demokrat dengan Nasdem dan PKS.
Begitu juga sebaliknya Partai Demokrat sangat menghormati kesepakatan kami dengan Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya, Gerindra dan PKB.
Tapi tentu sekali lagi.
Dan silaturahim kebangsaan.
Tentu perlu dilakukan meskipun kita berbeda koalisi.
Ini baik bagi bangsa dan negara, bagi persatuan.
Karena sekali lagi membangun Indonesia.
Tidak bisa oleh satu atau dua kekuatan.
Tapi harus dilakukan secara bersama-sama dengan semangat gotong royong.
Tentu ini tradisi yang baik, saling mengunjungi.
Apalagi Mas pernah berkunjung ke Kartanegara.
Pak Prabowo juga sudah berkunjung ke Pacitan ketemu Pak SB.
Hari ini kami melanjutkan DPP Gerindra bertemu dengan DPP Partai Demokrat.
Saya rasa ini langkah yang baik.
Kita boleh berbeda pilihan, berbeda partai.
Tapi kebersamaan kita sebagai anak bangsa itu terus harus kita jaga.
Sehingga pemilu yang demokratis, yang riang dan gembira bisa kita wujudkan demi kepentingan rakyat.
Jadi pantunnya bukan bermaksud menggoda, Bang? Intinya seperti itu.
Jadi meskipun ditutup oleh pantun, kalau tidak salah pantunnya begini.
Beli alpukat ke pasar.
Belinya di pasar apung.
Pak Prabowo akan semakin kuat apabila Demokrat bergabung.
Nah, kalau nggak salah itu.
Jadi yang bikin Bang Andre, Bang?
Enggak.
Itu pantunnya Pak Sekjen.
Saya kan mengutip aja pantunnya Pak Sekjen. Jadi.
Jadi masih intinya kita tidak ingin menggoda.
Tapi kami bersepakat.
Siap tentu bisa bekerja sama dengan Demokrat.
Tidak menggoda tapi membuka Apalagi kami sudah pengalaman.
Tidak menggoda tapi membuka pintu ya.
Membuka pintu jika Demokrat mau bergabung. Gini, Mbak.
Bekerja sama dengan Demokrat dan partai-partai lain itu harus kita lakukan.
Bisa sebelum pemilu atau saat pemilu atau pasca pemilu.
Ini bisa kita lakukan.
Karena sekali lagi membangun bangsa harus dilakukan secara bersama-sama.
Bangsa ini begitu besar ya.
Hampir 280 juta rakyat Indonesia.
Tidak mungkin satu kekuatan saja yang bisa membangun Indonesia.
Kita harus lakukan secara bersama-sama, secara gotong royong.
Termasuk apakah nanti Pak Prabowo yang menjadi pemenang.
Atau mungkin koalisi Demokrat yang menjadi pemenang.
Atau koalisi Mas Ganjar yang akan menang.
Kita harus bersama-sama memastikan persatuan Indonesia tetap kita jaga.
Jadi memastikan kalau Pak Prabowo menang.
Demokrat bisa bergabung gitu ya Bang ya, Bang Andre.
Saya mau ke Pak Zaki terlebih dahulu.
Tidak tergoda ya Pak Zaki.
Ada nggak keinginan atau kemungkinan Demokrat ini akan bergabung?
Ya, ini masih diperjelas kembali, sudah dipertegas oleh Bang Andre tadi.
Ini pertemuan ini kan silaturahmi kebangsaan.
Untuk menjalin komunikasi politik ya sesama partai politik.
Pesan utamanya begini, Pak, membangun bangsa itu tidak bisa sendirian.
Sama persis ini pesannya.
Yang kedua, kami ini juga saling bertukar informasi dan pandangan.
Bagaimana kita wujudkan pemilu itu bisa jujur, adil, tidak ada kecurangan-kecurangan.
Katakanlah saat ini kami tidak bersama, Mas Andre dengan Gerindra, dengan Pak Bro.
Misalnya di satu sisi, sedangkan kami dengan Mas Anies dan Koalisi Perubahan di sisi yang lain.
Tapi tetap saja kami memiliki kesamaan pandangan.
Dalam konteks tadi gitu loh ya, bicara mengenai perkembangan situasi yang dinamis nih.
Situasinya sangat dinamis nih.
Ya, sekali lagi kami sampaikan sangat dinamis, sangat cair.
Namun demikian, posisi hari ini kami sama-sama solid.
Dan saling menghormati posisi untuk tetap berada di koalisi masing-masing.
Nah, kami juga ingin sampaikan memang kan mengingat cair dan dinamisnya situasi yang berkembang.
Tentu pertemuan ini kan bukan pertemuan yang pertama.
Ini melanjutkan pertemuan-pertemuan sebelumnya.
Bagi kami ini sangatlah wajar gitu.
Toh kami juga sudah menyampaikan mengenai pertemuan ini kepada teman-teman.
Partai politik koalisi perubahan gitu.
Juga kepada Pak Capres kami ya, Mas Anies Baswedan melalui LO masing-masing di tim 8.
Jadi kalau kami melihat pertemuan ini sangat-sangat kondusif ya, sangat-sangat positif.
Inilah yang kita inginkan.
Boleh beda posisi, beda koalisi, beda pandangan.
Tapi tetap menjalin komunikasi dan silaturahmi.
Hari ini mungkin kami berbeda, ke depan mungkin saja.
Kita nggak akan pernah tahu, Mbak.
Hari ini mungkin berbeda, ke depan mungkin saja.
Jadi misalkan ada putaran kedua mungkin sajakah bergabung nanti?
Ya mungkin saja, semua itu kan sangat mungkin.
Seperti kami sampaikan, situasi saat ini sangat cair dan dinamis.
Gitu ya. Jika kemudian AHY tidak menjadi cawapres dari Anies Baswedan, apakah mungkin bergabung dengan Gerindra? Kalau
Kalau masalah keputusan saat ini sudah tegas dan jelas, Mas AHY selaku ketua umum menyampaikan.
Piagam Perubahan, ya, kami ini ikut, ya, sudah menyerahkan mandat kepada Mas Anies Baswedan gitu loh.
Mandatnya kepada Mas Anies Baswedan ini untuk bisa memilih cawapres.
Pasangan cawapres dan capres yang bisa memenangkan pemilu, bukan hanya sekedar berlayar. Dan ada lima kriteria.
Jadi bagi kami sudah tuntas untuk masalah cawapres gitu.
Nanti saja kita bicara cawapres karena kita tunggu pengumumannya saja dari Mas Anies.
Kami sudah menyerahkan dan kami menghormati betul apa yang menjadi keputusan dari Mas Anies nanti.
Menghormati betul dan yang penting cawapres ini nantinya tidak hanya berlayar tapi bisa memenangkan kontestasi. Ya.
Kemudian saya mau tanya ke Gerindra dulu, Bang Zaky. Kalau Gerindra, ada kemungkinan nggak, tertarik nggak untuk meminang AHY sebagai cawapres?
Jalan masalah tadi habis melayat Bang almarhum Bang Bambang Kristiono yang saat ini menuju kubur, akan dikuburkan malam ini juga.
Berduka cita, Bang.
Tentu, ya terima kasih. Jadi begini.
Kami Partai Gerindra sama dengan Demokrat.
Masing-masing sudah punya.
Koalisi yang solid ya.
Dalam piagam kerjasama kami, Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya, bahwa capres dan cawapres kami ditentukan oleh Pak Prabowo dan Gus Muhaimin.
Nah, pemegang kunci Inggris atau golden ticket itu ya Gus Muhaimin.
Gitu lah. Nah, apakah nanti Gus Muhaimin yang akan mempergunakan tiket cawapresnya atau beliau mendukung orang lain?
Karena pemegang kunci Inggris cawapres Pak Prabowo adalah Gus Muhaymin.
Jadi kalau ada partai lain yang akan bergabung dalam koalisi Kebangkitan Indonesia Raya, tentu nanti Pak Prabowo, Gus Muhaimin dengan ketua umum partai yang akan bergabung itu duduk bersama.
Tapi sampai hari ini kesepakatan kami dengan PKB di Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya, cawapres itu ditentukan oleh Pak Prabowo dan Gus Muhaymin.
Intinya Gus Muhaymin yang menentukan cawapres Pak Prabowo, seperti itu.
Bolanya ada di Gus Muhaimin ya. Jadi nanti terserah, masih terbuka saja tergantung Gus Muhaimin.
Kemudian Bang Andre, tadi pada saat konferensi pers dikatakan beberapa kali, berulang kali lah kalau tadi adalah pertemuan lanjutan dari Mei 2023 di Pacitan.
Hasil follow up-nya apa nih, Bang? Adakah proposal yang ditawarkan pada saat situ udah diterima atau masih ada syarat-syarat lain atau seperti apa follow up-nya?
Ya, ada dong hasil-hasilnya.
Hasilnya kita sama-sama sepakat mendukung terciptanya pemilu yang jujur, pemilu yang adil, yang pemilu yang sejuk, yang riang dan gembira.
Yang menjadikan pemilu 14 Februari ini adalah pesta demokrasi atau lebarannya demokrasi, sehingga masyarakat akan riang dan gembira dan senang datang rame-rame ke TPS gitu.
Menyambut pemimpin baru. Itu kesepakatan kita.
Nah, apakah nanti di ujungnya sesuai dengan pantunnya Pak Muzani Sekjen Gerindra, wallahualam bisawab. Yang jelas komunikasi Gerindra dan Demokrat sangat baik. Tetap menggoda nih sepertinya Bang Andre ya.
Ya, komunikasi Gerindra dan Demokrat sangat baik. Pak Prabowo sangat menghormati Pak SBY. Beliau berdua adalah sahabat baik ya.
Partai Gerindra juga sangat menghormati Partai Demokrat.
Bukti kami menghormati, kami datang berkunjung ke DPP Partai Demokrat. Seperti itu.
Baik, Bang Andre, Bang Zaky, Demokrat dan Gerindra saling menghormati dan masih saling membuka pintu ya.
Ya, masih kita kan saling komunikasi lah. Baik. Baik.
Baik, terima kasih. Baik, terima kasih anggota Dewan Pembina Gerindra Andre Rosiade dan juga Kepala Bakomstra Demokrat Herzaky Mahendra.
selamat malam hari ini